Sebanyak 2.506 penumpang rute internasional akan tiba di Bandara Internasional Soekarno-Hatta hari ini.
Jumlah ini alami penurunan bila dibandingkan hari sebelumnya.
3 hari setelah hari Natal, Bandara Internasional Soekarno-Hatta masih diramaikan para penumpang.
Tak hanya keberangkatan dan kedatangan domestik, namun juga internasional.
Tercatat hari ini akan ada 2.506 penumpang rute internasional yang akan tiba.
Mengantisipasi kepadatan yang pernah terjadi di area ruang tunggu kedatangan internasional.
Sekaligus meminimalkan penularan COVID-19 khususnya varian Omikron.
Pihak Satgas Bandara berlakukan aturan baru, yakni para penumpang yang tiba
Tidak perlu menunggu hasil tes di bandara, melainkan di hotel karantina maupun Wisma Atlet.